Fenomena sea snot atau algae blooming terjadi di Teluk Bima, Nusa Tenggara Barat beberapa waktu lalu.
Fenomena ini membuat area sekitar pantai Amahami, Teluk Bima, tertutup zat berwarna coklat sehingga seperti gurun pasir.
Hasil kajian yang dilakukan tim Institut Teknologi Bandung dan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menyebut
Fenomena ini terjadi karena adanya nutrien dengan konsentrasi tinggi di Teluk Bima sehingga menyebabkan banyaknya alga.
Hasil uji laboratorium memperlihatkan ada beberapa komponen yang melebihi baku mutu dan ditemukan alga golongan diatom.
Juga adanya kandungan toksik atau racun yang lebih besar pada air laut dibandingkan dengan air sungai.
Selain itu, kondisi ini juga bisa mempengaruhi kondisi geografis Teluk Bima yang setengah tertutup sehingga rentan terjadi sea snot.
Nutrien yang terkandung di Teluk Bima tadi ya dengan konsentrasi.
Yang tinggi tadi menyebabkan tumbuhnya alge yang cukup pesat tadi.
Nah, kemudian pada suatu kondisi tertentu dengan kondisi geografis yang ada di Teluk Bima tadi.
Terjadi blooming tadi yang muncul di permukaan yang bentuknya seperti buih tadi itu.